Sempat akan mundur dari ajang SEA Games 2017.
Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia memastikan tim futsal putra tetap akan berlaga di SEA Games.
Di ajang SEA Games, Indonesia akan bersaing dengan tuan rumah Malaysia, Thailand, Vietnam, dan Myanmar.
Meski minim persiapan, tim nasional futsal putra akan tetap berangkat ke Malaysia.
Keputusan ini diambil setelah pengurus PSSI bertemu pengurus Federasi Futsal Indonesia FFI Kamis siang.
Hingga saat ini keberangkatan tim kerangka tim belum terbentuk.
Padahal pelatih sudah meminta 31 nama ikut seleksi pada awal Juli lalu, tapi tidak mendapat respon dari FFI.
Sekretaris Jenderal PSSI Ratu Tisha mengakui adanya sejumlah permasalahan komunikasi antara PSSI dengan FFI.
Terkait pembiayaan, persiapan tim, dan sejumlah permasalahan non-teknis.
Menurut Tisha, kendala tersebut akan diselesaikan dalam 3 hari mendatang bersama Federasi Futsal Indonesia.
Kita berlaga di AFF Club Futsal. Sebagian lagi sekarang ini juga berjibaku di AFF Club Futsal juga. Gitu.
Jadi kalau masalah persiapan, sebagian pemain tidak ada masalah sebenarnya. Karena mereka on track di kejuaraan futsal resmi.
Kalau target itu kan pasti maksimal, ya kan. Saya nggak mungkin bisa menilai bahwa kualitas seleksi dalam waktu seminggu sama 2 minggu.
Seminggu sama 2 minggu berbeda, saya tidak bisa, tidak punya kompetensi menilai itu. Biar pelatih kepala yang menilai itu.